Remaja kelas 3 SMP ini harus ditarik ke meja pendaftaran vaksinasi di halaman SD Negeri 01.
Duri Pulau Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang. Fadil sebelumnya hanya ingin bertemu dengan
Temannya dan tidak berniat divaksin lantaran takut akan jarum suntik. Namun akhirnya ia harus
Disuntik vaksin yang juga menjadi salah satu syarat masuk sekolah dengan tatap muka. Setelah.
Divaksin, Fadil mengaku tenang meski masih harus menjalani vaksinasi kedua. Emang udah pada.
Janjian. Terus saya nggak mau tadi pertama diajak dipaksa sama teman-teman saya. Ya udah.
Saya ikut aja. Pada akhirnya? Akhirnya saya takut juga dari situ. Makanya saya pengen pulang nggak mau, malah dipaksa sama teman-teman saya.
Suruh ikut. Awalnya Abang takut divaksin kenapa? Sama suntikannya. Oh. Tingginya animo masyarakat yang ingin
Divaksin membuat pihak Polres Metro Jakarta Pusat harus menambah kuota dari semula
Menjadi 400 dosis vaksin yang diperuntukkan bagi anak berusia 12 tahun hingga lansia. Kalau.
Untuk kesulitan dan kendala sampai saat ini tidak ada. Jadi semuanya sudah support, termasuk.
Juga pihak sekolah yang menyiapkan lokasi tempat kita vaksin juga sudah mendukung kita.
Juga. Dan kita menyiapkan untuk 400 kuota untuk orang yang divaksin hari ini.
Seorang mahasiswa yang mengikuti vaksinasi di markas Polsek Trowulan, Kabupaten Mojokerto,
Jawa Timur, Senin siang terpaksa dihipnosis sebelum disuntik vaksin. Petugas Polres Mojokerto.
Yang mempunyai keahlian hipnoterapi memberi sugesti kepada mahasiswa tersebut karena takut.
Akan jarum suntik. Namun setelah mendapat sugesti, akhirnya ia berani divaksin. Tadi sempat
Enggak jarum suntiknya, Mas? Enggak kerasa. Katanya takut. Ya tadi sudah dihipnoterapi sama Pak Edi.
Dalam percepatan program vaksinasi nasional, 500 mahasiswa dari sejumlah perguruan tinggi di
Kabupaten Mojokerto mengikuti vaksinasi yang terbagi beberapa gelombang. Kami siapkan tenaga.
Hipnoterapi yang mana diikuti langsung oleh tenaga hipnoterapi anggota lantas dari Polres Mojokerto.
Untuk bisa memberikan rasa tenang kepada warga masyarakat yang
Warga di Kabupaten Mojokerto telah disuntik vaksin COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.